Sebentar lagi jam 12. Aku ulang tahun. Selamat ulang tahun, Mas.
Jadi ini isi kotaknya.
Apa-apaan sih? Ngapain coba? Aku masih ingat-ingat masa lalu.
Wish ya, sayang. Make a wish.
Nino, tiap tahun doa mama selalu sama. Supaya kamu sukses, selalu sehat.
Dan yang terpenting, kalian berdua punya momongan. Ya, Pak? Iya, Ma. Bisa jalannya. Bisa. Kalau nggak saya gendong.